Kasian Dennis ya.
Gak banyak yang hadir di pemakaman.
Dennis kan gak punya keluarga.
Sekarang Denny sudah nggak ada.
Di mana kita bisa cari informasi?
Aku juga masih belum tahu, Ma.
Tapi insya Allah pasti ada jalannya.
Aku gak akan biarin mereka lolos.
Dede sudah disiapkan? Di sebelah mana? Oh iya Pak, ini di sini Pak. Oh iya Pak, makasih Pak. Ya. Sayang, kamu ke mobil duluan ya. Papa masih ada urusan sebentar. Oke, ya, oke. Ya, tunggu Papa di mobil ya. Temenin Jessy ya. Mbak Jessica, silakan masuk. Hey, Al, Pak Rosa, mau ke mana? Sebaiknya Pak Al lebih berhati-hati dengan Pak Irfan. Lebih baik gue nggak usah sebutin soal pemakaman Dennis ke Om Irfan. Mau ziarah ke makam Papa. Sekalian ini Andin titip bunga ke makamnya Mama Sofia. Oh. Om Irfan sendirian? Iya, habis dari makam Kak Sofia. Oh, kebetulan.